Selasa siang, Polisi Militer Kodam Jaya menetapkan anggota Paspampres Praka RM.
Anggota Direktorat Topografi Praka HS dan anggota Kodam Iskandar Muda Praka J.
Sebagai tersangka kasus tewasnya seorang pemuda asal Aceh, Imam Masykur.
Mereka dijerat di tiga kasus, yakni penculikan, pemerasan, dan penganiayaan.
Selain tiga orang TNI, seorang warga sipil turut ditangkap dan kini ditahan di Polda Metro Jaya.
Kepala Dinas Penerangan Angkatan Darat Brigjen TNI Hamim Tohari menegaskan,
TNI menjamin tidak ada impunitas atau pembebasan dari hukuman bagi tiga anggotanya.
Prajurit TNI yang melakukan pelanggaran pidana bisa dijatuhi hukuman lebih berat.
pada pukulan ini anggota kodam iskandar muda praka j dan anggota kodam iskandar muda
Ini akan kita lakukan secara tuntas dan kami jamin sebagaimana penekanan atau

Dikutip dari cnnindonesia.com,
Komandan Pomdan Jaya Kolonel CPM Irsyad Hamdi Bey Anwar.
Pada Selasa siang menyebut.
Motif para tersangka diduga adalah pemerasan.
Korban diduga adalah pedagang obat ilegal.
Irsyad menyebut para tersangka awalnya berpura-pura.
Sebagai anggota polisi yang hendak menangkap Imam.
Belakangan terkuak selain Imam,
Para tersangka pun menculik seorang warga lain.
Yang juga pedagang obat seperti Imam.
Korban itu lantas dilepas para tersangka di Tol Cikeas.
Karena susah bernapas saat disekap para tersangka.
Kepada cnnindonesia.com pada Senin malam,
Pengamat militer dan pertahanan dari
Khairul Fahmi menilai.
Tindak kejahatan yang dilakukan para anggota TNI.
Terjadi karena berbagai faktor.
Seperti kondisi moral dan mental prajurit.
Dari pendidikan, lingkungan kedinasan,
Pergaulan, dan pengasuhan senior.
Serta pengawasan dan keteladanan pimpinan.
Sementara itu, Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban LPSK.
Menyatakan siap melindungi keluarga korban.
Dan akan membantu jika keluarga mengajukan restitusi.
Tim Liputan CNN Indonesia.